Bursa Efek Indonesia mengajak anggota Kamar Dagang atau Industri atau Kadin.
Untuk meningkatkan perusahaan publik.
Ajakan ini untuk meningkatkan investor aktif di Bursa Efek Indonesia.
Senin pagi, Bursa Efek Indonesia atau BEI menggandeng Kamar Dagang dan Industri.
Atau Kadin untuk meningkatkan perusahaan yang terdaftar listing menjadi perusahaan publik.
Pasalnya saat ini sudah ada lebih dari 500 perusahaan yang terdaftar di bursa.
Namun belum sampai 0,1% anggota Kadin yang terdaftar.
Direktur Utama BEI Tito Sulistio mengharapkan anggota Kadin yang belum terdaftar.
Untuk melakukan listing dan menjadi perusahaan publik.
Kita ingin Kadin ini adalah ujung tombak perwakilan para pengusaha di Indonesia.
Pantes-pantesnya lah dengan bursa selalu kerjasama secara reguler.
Simpel itu kok kerjasama sama Kadin.
ketua kadin indonesia rosan rusali
Ketua Kadin Indonesia Rosan Rusali menanggapi.
Positif ajakan BEI.
Namun perlu adanya kerjasama yang baik dalam kemudahan pembiayaan.
Karena masih banyak anggota Kadin yang berbentuk usaha menengah kecil.
Kalau UMKM di bawah kita sebenarnya sih cukup yang terdaftar.
Yang ada di web kita tuh kurang lebih ada 26.000 yang lengkap.
Karena itu yang kita sudah kerjasamakan dengan Jepang dengan SMRG.
Dengan adanya kerjasama yang aktif antara BEI.
Dan anggota Kadin diharapkan dapat memberikan dampak positif.
Pada peningkatan investor yang melantai di bursa.
Marsha Anastasia, Jakarta.